Dalam seminar Hari Menjadi Manusia yang diadakan pada Sabtu malam di Kuningan City, Jakarta Selatan,
Anies Baswedan berbagi kisah hidup di atas panggung.
Tidak hanya Anies Baswedan, Ganjar Pranowo juga turut mengisi acara tersebut.
Ada pula momen kemesraan yang ditunjukkan kedua bakal calon presiden tersebut.
Pada Sabtu malam, Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo menjadi narasumber di acara Hari Menjadi Manusia.
Yang diadakan di Grand Ballroom, Kuningan City, Jakarta Selatan.
Dalam acara tersebut, Anies dan Ganjar berbagi pengalaman hidup secara bergantian.
Selain itu, mereka juga memberikan semangat dan dukungan bagi milenial mengenai kesehatan mental.
Ganjar Pranowo juga memberikan 5 voucher kepada beberapa peserta seminar.
Untuk bisa mengikuti sesi konseling secara cuma-cuma.
Kedekatan dua bakal calon presiden tersebut ditunjukkan ketika Anies dan Ganjar berbincang dan foto bersama di tengah acara.
Meski mereka mengatakan tidak ada pembahasan politik di pertemuan kali ini.
Ganjar sempat menanyakan apakah mereka cocok.
Cocok atau tidak ketika berfoto bersama.
Memang kita berteman lama dari zaman kuliah. Kan saya sering sampaikan, sebenarnya mengulang, saya udah berkali-kali bilang, yang namanya lawan debat itu teman berpikir. Lawan voli itu teman olahraga. Lawan dalam kompetisi politik pemilu adalah teman dalam demokrasi. Jadi biasa saja, ini adalah sebuah kegiatan untuk memberikan manfaat yang besar buat masyarakat dan tetap berteman.
Enggak, setiap ketemu kan sebagai teman gitu.
Jaga kesehatan ya.
Oh, kita sama-sama harus jaga kesehatan.
Nggak sempat kecuali kalian buka acara obrolan politik.
Tadi obrolannya mental health gitu.
Kan bajunya gelap semua tadi ya.
Cocok apa enggak.